Setelah sebelumnya mengumumkan membeli 3 vaksin COVID-19 dari Tiongkok.
Yaitu Sinovac, Sinopharm, dan CanSino Biologics.
Pemerintah Indonesia melakukan kerjasama pengadaan vaksin.
Dengan perusahaan farmasi yang berbasis di Inggris, AstraZeneca, pada Rabu waktu setempat.
Pemerintah memesan 100 juta vaksin untuk tahun 2022.
Pengiriman pertama vaksin diharapkan dilakukan pada semester pertama 2021 mendatang. Pertemuan dengan jajaran pimpinan AstraZeneca.
Berjalan dengan baik. Indonesia telah menyampaikan permintaan penyediaan vaksin sebesar 100 juta untuk tahun 2021. Pihak AstraZeneca menyambut baik permintaan tersebut. Pengiriman pertama diharapkan dapat dilakukan pada semester pertama tahun 2021 dan akan dilakukan secara bertahap.
Langkah pemerintah untuk mengimpor vaksin menuai kritik.
Lantaran vaksin yang diimpor tersebut masih dalam tahap uji klinis.
Yang belum mendapat lampu hijau dari Badan Kesehatan Dunia (WHO).
Pemerintah juga dikritik karena tidak melibatkan ahli kesehatan dalam pengadaan vaksin ini.
Dan ini kan vaksin ini harus direview oleh.
Badan Ahli Kesehatan Internasional WHO dan banyak ahli yang harus direview terbuka.
Hasil studinya harus betul-betul dipublikasi, terbuka di dunia internasional.
Ya, di jurnal ilmiah. Jadi ada semacam proses peer review.
Tanpa itu, maka sungguh berbahaya.
Belum tentu kita akan mendapatkan produk yang betul-betul efektif.
Dan betul-betul aman.
Pemerintah memastikan distribusi vaksin COVID-19 akan dimulai pada November 2020.
Vaksinasi tahap awal kepada 160 juta orang.
Dengan total kebutuhan 320 juta dosis vaksin.
Ada sejumlah kelompok yang diprioritaskan mendapatkan vaksin.
Di antaranya tenaga medis, tenaga pendidik, aparat hukum,
Hingga peserta BPJS penerima bantuan iuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.